Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Barat memvonis hukuman penjara seumur hidup.
Untuk mantan Kapolda Sumatera Barat, Teddy Minahasa.
Mantan Kapolda Sumatera Barat ini dinyatakan bersalah menyalahgunakan narkotika.
Dengan memerintahkan menukar sabu yang merupakan barang bukti kasus narkoba.
Polres Bukit Tinggi dengan Tawas.
Vonis hakim ini lebih rendah dengan tuntutan jaksa sebelumnya, yakni hukuman mati.
Dan berikut kami ajak Anda untuk melihat situasi yang terjadi di Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Ya, ini sudah terlihat ada kuasa hukum dari Teddy Minahasa.
Udah? Yang pertama, syukur bukan hukuman mati, itu dulu.
Ya. Jadi bukan hukuman mati.
Yang kedua, perjuangan masih panjang.
Masih ada banding, kasasi, dan yang ketiga.
Pertimbangan hukum majelis hakim.
Tuntutan dan replik dari jaksa.
Ada nggak kalian lihat pertimbangan hakim mengenai
Perintah dari Teddy Minahasa tanggal 28 September.
Agar musnahkan, tidak dipertimbangkan sama sekali.
Ya, kalaupun ditolak harusnya dipertimbangkan.
Sebagai contoh, orang bisa aja contohnya.
Orang bisa aja merencanakan suatu tindak pidana.
Akhir pada mau dilaksanakan, tiba-tiba dia berubah pikiran.
Berubah pikiran mengatakan tidak jadi.
Itulah yang dikatakan oleh semua saksi ahli, yaitu.
Siapa Jamin Ginting, Eva, Elwi Daniel.
Semua dokter dan profesor semua mengatakan.
Kalau seorang yang merencanakan suatu tindak pidana.
Pada akhirnya kemudian dia mengatakan tidak jadi.
Maka, dan dia sudah mengatakan itu kepada orang yang harusnya bersama-sama melakukan.
Itulah namanya tidak ada meeting of mind.
Sudah tidak ada lagi pertemuan kesepakatan untuk melakukan tindak pidana itu.
Itu sama sekali tidak dipertimbangkan oleh hakim.
Tanggal 28 September jelas-jelas semua saksi mengatakan bahwa.
Teddy Minahasa sudah perintahkan musnahkan.
Yang kedua, mengenai menikmati uang.
Mana ada saksi? Tidak ada saksi.
Yang ada saksi hanya si Dodi.
Tidak ada saksi yang mengatakan bahwa dia menerima uang.
Tidak ada sama sekali.
CCTV juga mengatakan tidak.
Ya, juga tidak ada saksi mengenai penukaran sabu dengan tawas.
Tidak ada sama sekali saksi.
Jadi nggak dipertimbangkan bahwa memang tidak ada saksi.
Jadi semuanya putusan hakim tersebut mengambang.
Sangat mengambang, dan yang paling parah adalah pertimbang yang sama sekali.
Mengenyampingkan pasal 5 dan 6 Undang-Undang ITE yang mengatakan bahwa.
Apabila buktinya adalah bukti elektronik seperti WA chat.
Harus di digital forensik secara utuh. Secara utuh.
Ini tidak dipertimbangkan.
Berarti hakim benar-benar melanggar undang-undang ITE.
Hakim telah melanggar hukum acara.
Begitu parahnya pelanggaran semuanya.
Ya, benar-benar mengcopy pasta pembelaan replik daripada jaksa.
Udah pasti banding.
Sampai PK nanti, masih panjang perjalanan ini.
Sabu di Jakarta itu belum bisa dibuktikan ya Bang ya? Sabu.
Makanya saya bilang sabu di Jakarta tidak ada bukti labnya.
Apakah itu sama elemennya dengan sabu dari Bukit Tinggi?
Tidak di lab, tidak di lab.
Padahal waktu itu dalam pemeriksaan, dalam waktu pemeriksaan BAP.
Teddy Minahasa sudah mengatakan kepada penyidik.
Kenapa tidak di lab?
Karena sejak awal Teddy Minahasa sudah curiga bahwa yang ditangkap itu.
Dari berbagai kasus di Bukit Tinggi adalah 45.

Kenapa kok yang akhirnya cuma 40-an?
Akhirnya berkurang jadi 39.
Jadi sejak awal sabu tersebut sudah menguap hampir 5 kg.
Dan kedua, apa susahnya memeriksa bekas residu daripada tawas dan sabu tersebut?
Itu digali, dicek benar nggak itu tawas.
Ini tidak diperiksa sama sekali.
Tidak ada uji lab perbandingan antara sabu yang di sini sama sabu yang di Bukit Tinggi.
Dan yang lain semuanya tidak ada saksi dua orang, satu saksi semuanya.
Ya, makanya kata hakim tadi bahwa seolah-olah saksi mahkota, memang ada saksi mahkota.
Hanya satu, tidak ada saksi pemberian uang.
Tidak ada saksi mengenai perintah agar tukar dengan tawas.
Tidak ada lebih dari satu saksi maksud saya.
Saksinya hanya satu, pengakuan dari.
Terdakwa lain yang dia harus mengaku begitu agar dia diringankan.
Yaitu saksi mahkota.
Oke, jadi ini benar-benar kasusnya mengambang, bukan hanya sekedar super mengambang, ya.
Melanggar hukum acara di berbagai aspek.
Tadi Pak Teddy pas setelah dibacakan vonis ke Abang tadi ada ngomong sesuatu, bicara soal apa?
Pertama dia minta banding.
Kedua, dia bingung kenapa kok banyak hal tidak dipertimbangkan.
Ya itu tadi yang paling dia sangat tadi tanya.
Perintah tanggal 28 September musnahkan.
Kok masih ada penjualan Oktober?
Antara September dan Oktober, jaksa maupun hakim tidak mempertimbangkan apakah ada bukti bahwa Teddy Minahasa masih suruh jual.
Kan 28 September kan sudah musnahkan.
Tapi 3 Oktober masih dijual.
Itu sama sekali tidak dipertimbangkan.
Jadi putusan hakim ini benar-benar tidak sesuai fakta hukum atau salah total.
Bang, setelah dibacakan dari hakim ini langkah Bang Ide, berarti keputusan dari hakim ini menguatkan adanya perintah dari Pak Teddy yang sebelumnya bilang adanya pesanan kalau buat menghukum Pak Teddy ini. Kenapa? Berarti putusan hakim kali ini menguatkan.

Memberatkannya itu tadi, itu copy pasta dari.
Jaksa.
Tapi kan untuk sekarang vonis ada bagian.
Meringankan, berbeda dengan tuntutan jaksa waktu itu kan tidak ada bagian yang meringankan.
Puluhan kasus narkoba di negeri ini, termasuk di Kejaksaan Negeri Jakarta Barat.
Kalau bukti narkobanya kurang lebih 5 kg lebih, vonisnya selalu di bawah 20 tahun.
Sudah saya sebutkan itu berkali-kali dalam pembelaan.
tidak ada kasus narkoba
Nggak.
Ada kasus narkoba untuk 5 kg di negeri ini yang divonis hukuman mati atau seumur hidup.
Semuanya rata-rata 20 tahun.
Nah, ini kenapa?
Ini pertama berarti sini, Pak?
Ini pertama sekali seumur hidup.
Namun demikian, setidak-tidaknya bukan hukuman mati.
Karena kalau hukuman mati memang sudah salah total.
Tapi ada pengaruh dari perhatian publik ke Pak Teddy?
Semua perkara narkoba juga menarik perhatian publik.
Tapi kan hukum harus ditegakkan.
Yang paling parah itu loh.
Pasal 5 dan 6 Undang-Undang ITE yang mengatakan harus di.
yang paling parah itu itu loh

Itu tidak ditanggapi oleh hakim.
Padahal itu undang-undang.
Dan.
Kata-kata di digital forensik mengatakan bahwa.
Saya di Minahasa perintahkan tanggal 28 September, musnahkan.
Dan sesudah itu nggak ada lagi perintah lebih lanjut.
Tapi kenapa Oktober ada penjualan?
Itu dia. Itu tidak dipertimbangkan oleh majelis hakim.
Persentasenya berapa banyak, Bang, yang tidak dimunculkan oleh hakim, Bang?
Banyak yang tidak dipertimbangkan.
Satu, yang tidak dipertimbangkan ya.
Yang paling fatal adalah perintah yaitu musnahkan.
Narkoba itu tidak.
Musnahkan tanggal 5 September.
Itu paling fatal.
Sekalipun sebelumnya ada chat-chat yang mengatakan hendak dijual.
Tapi kalau orang sudah mengatakan tidak jadi.
Semua saksi ahli mengatakan.
Berarti sudah tidak ada meeting of mind.
Sudah tidak ada lagi pertemuan kesepakatan antara pelaku dengan si Teddy Minahasa.
Sudah tidak ada lagi meeting of mind antara Dodi dengan Teddy.
Karena sudah ada musnah.
Kalian ada dengar nggak tadi dipertimbangkan oleh hakim?
Sama sekali tidak dipertimbangkan.
Jadi putusan itu dipaksakan.
Dipaksakan melanggar hukum acara total.
Sudah begitu banyak putusan di negeri ini mengenai undang-undang ITE.
Bahwa kalau buktinya adalah alat elektronik.
Harus di digital forensik.
Ini di digital forensik tapi hanya sedikit.
Dan tidak ditunjukkan kepada para saksi fakta.
Sudah dua ya.
Yang ketiga, tidak ada uji perbandingan.
Apakah narkoba yang di sini sama nggak dengan narkoba yang di Bukit Tinggi?
Tidak ada pengecekan mengenai.
Apakah benar yang dimusnahkan itu adalah
Adalah tawas atau tidak.
Karena waktu pemusnahan yang tandangan itu adalah.
Ketua Pengadilan Negeri.
Satu pun tidak diperiksa.
Kenapa tidak digali aja langsung itunya?
Digali kuburan pemusnahan itu.
Kan beda elemen antara tawas dengan itu.
Dan yang lain adalah.
Pelanggaran keempat adalah.
Setiap tuduhannya itu.
Hanya ada satu saksi.
Setiap tuduhannya itu.
Tidak ada saksi.
Dodi mengatakan bahwa.
Melanjutkan penjualan Oktober itu adalah Dodi.
tidak ada chat
tidak ada saksi

terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Apa.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Waktunya makan.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak pak
terima kasih pak
terima kasih pak

padut planer di laser
padut planer di laser
sedangkan padut planer entertain